Si Alec mau ngapain lagi sih?
Gue kan harus buru-buru.
Kasian mama kalau nunggu di resto.
Masih inget sama Angel, Tante?
Iya dong, tante masih ingat sama kamu.
Ada apa ya?
Gak apa-apa sih, Tante.
Sama sekalian Tante mau nanya.
Boy lagi di mana ya?
Kok aku telepon gak diangkat, Tante?
Oke, pertama kabar tante baik-baik saja.
Kedua, kamu mau tahu kabarnya si Boy.
Oh, barusan kamu teleponnya.
Gak bisa angkat telepon kamu.
Soalnya si Boy janjian sama mama cantiknya.
Gak jauh-jauh dari kantor mama yang cantik ini.
Depan kantor tante.
Oh, di restoran depan kantor tante.
Aku tahu tuh, Tante.
Aku ke sana ya.
Soalnya si Boy udah kasih tahu tante.
Kalau dia itu pengen ngomong sesuatu sama tante.
Dan gak pengen ada siapa pun yang tahu.
Oh ya udah deh.
Gak apa-apa, Tante.
Salam aja buat boynya ya, Tante.
Ntar tante salamin.
Makasih ya, Angel.
Rese banget sih.

gue mau ketemu boy
dan gue harus kesana sekarang
Enggak kan? Bodo amat.

Semoga apa yang akan aku kasih tahu ke mama.
Tidak berakibat buruk.
Semoga ini yang terbaik.
Aku emang harus kasih tahu ke mama.
Siapa Adriana sebenarnya.
Demi kebaikan mama juga.
Soalnya aku gak tega.
Sementara Adriana tidak jujur sama mama.
Duh, si Alec mau ngapain lagi sih?
Nunggu di resto. Ini baru cocok. Enak.
tunggu dia pasti ingin tahu

gue kan harus buru buru

Ini Boy ke mana sih lama banget gak sampe-sampe.
Si Boy gak asik ah.
Ya, saya minta bilnya deh.
Ya, tunggu sebentar ya.
Gak pakai lama.
Aku tunggu sini aja ya.
Soalnya tadi kan aku denger kamu teleponan sama mama kamu kan.
Tadinya malahan mau ngobrol di kantor kan?
Berarti itu sifatnya personal banget.
Jadi lebih baik kamu ngomong berdua aja sama mama kamu.
Ya iya sih, tapi.
Udah buruan kamu mendingan cepetan deh.
Takutnya tuh mama kamu udah nungguin lama.
Ntar ditinggal loh.
Yaudah, kalau gitu kamu pegang kunci aku ya.
Kamu dari tadi tahu. Iya, Mama.
Jalan ada gangguan, Ma. Udah deh, kamu tuh mau ngomong apa sih? Kita ngomongin di kantor aja.
Doang kok. Ya, masuk lagi nih Mama. Iya, ayo. Ya udah, yuk, yuk, yuk. Yuk, ayo. Gue udah cantik belum ya? Udah cocok belum ya ketemu mamanya Boy Saboy?
Angel, ngapain dia di sini?
Mamanya Boy kan ketemu sama Boy di sana.
And surprise, Angel dateng, gabung, dan bakal bikin mamanya Boy sama Boy jatuh cinta sama gue.
Apa gue telepon dulu aja kali ya buat make sure.
Maaf ya sebelumnya, Maya.
Ini kan bukan Lebaran, kok minta maaf sih?
Udah, kamu kan anaknya mama, ngomong aja.
Ayo dong, Mama udah penasaran nih dari tadi nungguin kamu tuh mau ngomong apaan.
Kayaknya mama gak perlu lagi deh jodohin Boy sama Adriana.
Kamu kok bisa aja kayak ngomong kayak gitu sih ah.
Kamu tau gak jodoh itu di tangannya Allah.
Cuman boy itu gak mau dijodohin sama Adriana, Ma.
Sampai kapan pun juga.
Eh, kok di reject teleponnya? Angkat aja dulu gak apa-apa.
Oh, ternyata dia tuh ke sini karena mau ketemu Boy.
Bener-bener ya nih cewek, gak tau malu banget.

adriana itu mantan pacar boy
Boy harus kasih tahu.
Mama dulu soal ini. Ya, apa-apa.
Adriana itu mantan pacar Boy. Adriana mantan pacarnya kamu?
Kamu ah serius sama mama?
Yang bener dong.
Adriana itu mantan pacar Boy.
Dan Adriana itu ninggalin Boy buat nikah sama laki-laki yang jauh lebih tua dari dia, Ma.
Maksud kamu Adriana itu udah menikah?
Terus menikah sama orang yang umurnya jauh berbeda dari dia.
Ah, kamu serius ah, Boy ya?
Iya, cuman kata dia sih dia udah cerai.
Terus kenapa selama ini kamu tuh gak cerita ke mama, Boy?
Ma, tenang Ma ya.
Karena waktu itu kan dia masih kontrak iklan sama mama, jadi model iklannya mama.
Nanti kalau misalnya Boy kasih tahu ke mama, takutnya Adriana masuk penjara, Ma.
Dan Adriana juga sempat kemarin bilang sama Boy.
Kalau dia pengen balikan lagi sama Boy.
Dan dia juga mohon sama Boy kalau soal kayak gini tuh nggak boleh dikasih tahu ke mama.
Gak boleh kasih tau mama.
Raya sama Boy. Mama gak marah sama si Boy. Tapi Mama harus terima kasih sama Boy. Karena Boy udah kasih tahu.

mama mau balik aja ke kantor tau
Kok mereka jadi banget?